Ya, balita korban banjir ini.
Petugas SAR, BPBD, dan Tagana.
Kota Bekasi melakukan evakuasi.
Dengan menggunakan perahu karet.
Selain keluarga ini, sejumlah warga lainnya turut.
Dievakuasi dengan perahu karet.
Beberapa di antaranya bahkan terpaksa.
Digotong petugas lantaran tidak sanggup.
Berjalan di tengah arus deras air.
Banjir yang melanda perumahan Pondok Gede Permai.
Jumat siang dipicu jebolnya.
Tanggul Kali Bekasi yang berada
Di belakang permukiman tersebut.
Petugas sebelumnya telah memberikan himbauan.
Kepada warga untuk mengungsi.
Namun sebagian masyarakat masih bertahan.
Di rumah masing-masing. Akibatnya,
Warga sempat dilanda kepanikan saat
Air tiba-tiba masuk ke permukiman.
Dengan arus yang cukup deras.